Kita beralih ke informasi lain, Festival Ekonomi Syariah di Jawa Timur mendorong pesantren memiliki satu produk unggulan.
Baru satu hari dibuka, nilai transaksi Festival Ekonomi Syariah mampu mencapai 9 miliar rupiah.
Dibuka pada Rabu malam, Festival Ekonomi Syariah yang kelima ini mendorong terciptanya produk unggulan dari pesantren-pesantren di Jawa Timur.
Melalui program One Pesantren One Product atau OPOP, diharapkan pertumbuhan transaksi ekonomi syariah di Indonesia dapat tumbuh dengan pesat.
Sejumlah pesantren di Jawa Timur yang mengikuti pameran di Fesyar telah memiliki produk unggulan.
Di antaranya songkok, rebana dari kulit domba, keripik, kopi, pengharum ruangan,
Hingga berbagai produk konveksi yang sudah dipasarkan hingga keluar lingkup pesantren.

Yang paling diminati ke depan adalah produk-produk seperti yang milenial.
Kami sudah punya ada Jumping Cafe, kemudian ada lagi bakso pesantren.
Itu juga akan kami kembangkan ke depan di area Kopontren yang bekerjasama nanti dengan OPOP Jatim.
Deputi Kepala Perwakilan Bank Indonesia Jawa Timur mengungkapkan.
Di Jawa Timur, BI sudah bekerja sama dengan 17 pesantren besar dan memberikan fasilitas peningkatan kapasitas UKM.
Agar mampu menciptakan produk unggulan dengan daya saing.
Jadi kalau OPOP ini kebetulan memang OPOP itu adalah dari program pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Mereka ingin bahwa pondok pesantren ini bisa menghasilkan satu.
Nah, ini barangkali ini sejalan dengan visi misi Bank Indonesia.
Bagaimana kita berusaha untuk kemandirian dari pesantren.
Kita tingkatkan daya saing, kita tingkatkan kualitas.
Kita tingkatkan produktivitas, efisiensi, produk-produk unggulan lewat pesantren-pesantren.
Sehingga harapannya adalah produk-produk pesantren ini tidak hanya laku atau punya daya saing di level pesantren.
Tapi bisa tembus.
Ke Jawa Timur, bisa tembus di luar Jawa Timur.
Dan syukur-syukur bisa tembus ke pasar global.
Satu hari berjalan, pengunjung Fesyar di Surabaya mencapai 9.500 orang.
Dengan nilai transaksi mencapai 9 miliar rupiah.
Eka Rima, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.